Banyaknya botol plastik tidak terpakai.
Kebetulan Andi merupakan seorang agen air untuk kesehatan.
Bagusnya untuk apa ya gitu. Nah, saya konfirmasi sama adik saya dibuatnya apa, terus dia cari ide pembuatan sofa, bagaimana caranya, detail-detailnya gitu. Kalau proses pembuatan itu kira-kira makan waktu sekitar 1 minggu, itu kalau ada. Gitu.
Untuk pembuatan sofa berdiameter 44 cm,
Mereka bisa menghabiskan sedikitnya 73 botol plastik bekas.
Meski tersusun dari botol plastik,
Sofa ini bisa menahan beban hingga 90 kg.
Kini mereka terkendala modal untuk pengembangan dan produksi dalam jumlah yang lebih banyak.
Padahal mereka telah mengikuti sejumlah pameran dan mendapat respon yang baik.
Tingkat kesulitan tuh sebenarnya nggak ada, Mas ya. Nggak ada.
Tingkat kesulitan tuh di dana sih. Gimana itu?
Di modal sebenarnya, di modal karena lumayan besar modalnya mas.
Harga kursi sofa cantik ini dibanderol mulai 1,5 juta rupiah sampai 2,5 juta rupiah per set.
Satu set sofa terdiri dari 4 kursi dan satu meja kaca.
Palembang, Sumatera Selatan.